Kita ke informasi selanjutnya. Hari ini Sultan Brunei Darussalam Hassanal Bolkiah berkunjung ke Indonesia dan bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Bogor, Jawa Barat.
Rangkaian acara diawali dengan tibanya Sultan Brunei di Kompleks Kepresidenan Bogor sekitar pukul 10 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Kedatangan Sultan Hassanal Bolkiah disambut langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Kemudian Presiden juga mengajak Sultan Brunei untuk menanam pohon dan berbincang di Veranda Talk.
Rencananya kedua pemimpin negara akan menggelar pertemuan bilateral untuk membahas sejumlah kerjasama di berbagai bidang, termasuk soal investasi dan perlindungan migran Indonesia di Brunei.
Kita langsung ke Istana Bogor, Jawa Barat. Sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Teddy Zuhari di sana.
Teddy, apa saja
Kemudian agenda pembahasan atau mungkin ada kerjasama yang disepakati antara kedua negara, antara Brunei dan juga Indonesia dalam pertemuan antara Presiden Jokowi dengan Sultan Hassanal Bolkiah.
Selamat siang Reinhard, benar sekali hari ini Presiden Joko Widodo menerima kunjungan dari Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Yang datang sekitar pukul 10.35 waktu Indonesia Barat.
Tadi. Dan dari informasi yang disampaikan langsung oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bahwa memang ada beberapa pembicaraan bilateral yang dilakukan oleh Presiden dan juga Sultan Brunei.
Di mana dari pembahasan tersebut ada membahas mengenai perekonomian dan juga perdagangan serta berbicara juga mengenai warga negara Indonesia yang ada di Brunei.
Darussalam. Dan menurut Retno Marsudi bahwa kerjasama antara pihak Brunei Darussalam dan juga pemerintah Indonesia memang mengalami penurunan.
Ini lebih terjadi karena adanya dampak minyak yang nilainya turun, tapi volume perdagangan antara kedua negara ini tidak disebutkan turun.
Ini hanya nilainya saja Reinhardt yang turun, seperti yang saya sebutkan tadi, ini berkaitan dari dampak turunnya nilai harga minyak dunia.
Dan juga tadi.
Disebutkan Brunei juga akan melakukan beberapa kerjasama di beberapa bidang dengan pemerintah Indonesia, misalnya saja perikanan, kemudian juga perkapalan, pertanian, dan juga pelabuhan.
Khusus untuk bidang pertanian ada dua jenis varietas unggul bibit padi yang akan dikembangkan antara pemerintah Indonesia dan juga Indonesia, pemerintah Brunei dan juga Indonesia.
Dan tadi juga disebutkan bahwa.
Selain menyepakati beberapa kerjasama di bidang pertanian, perikanan, pelabuhan, dan perkapalan, pemerintah Brunei Darussalam juga disebutkan oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi tertarik untuk membeli beberapa alutsista dari pemerintah Indonesia.
Ini juga mungkin yang menjadi agenda selanjutnya setelah dari Istana Bogor nanti, dua kepala negara ini akan menuju ke Mabes Cilangkap di Jakarta.